Kasus anak hanyut juga terjadi di Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Anak perempuan berusia 11 tahun tercebur saat bermain di pinggir sungai pada 9 Juli.
Korban siswa kelas 5 sekolah dasar hanyut saat bermain di bawah jembatan kereta api di Kampung Lalang, Labuhan Batu.
Awalnya dia main-main kan sama kawannya ada dua orang.
Itu main-main ke bawah TV rel itu, jadi dianya pengen megang air.
Tangannya dipegang kawannya gitu kan.
Dia megang air itu, kepalanya kepleset masuk ke dalam.
Tim BPBD bersama masyarakat yang melakukan pencarian selama 2 hari akhirnya menemukan jasad korban pada Minggu siang.
Tim menemukan korban terapung di Sungai Sukamakmur.
Keluarga kemudian membawa jenazah korban untuk dimakamkan di Rantau Prapat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.